Kaum duafa di sekitar Masjid Baitur Rahman Simpang 5 Semarang.
Kini bisa mendapatkan beras dengan lebih mudah.
Mesin serupa ATM buatan dalam negeri.
Digunakan untuk mendapatkan beras secara otomatis.
Satu mesin ATM beras mulai beroperasi Jumat siang di Semarang.
Lokasinya di Aula Kompleks Masjid Baitur Rahman, kawasan Simpang 5.
Penggunaan mesin ini layaknya ATM uang pada umumnya.
Cukup menempelkan kartu pada sensor mesin.
Beras pun keluar sesuai keinginan.
Untuk tahap awal, baru 50 warga yang mendapat kartu ATM beras.
Mereka merupakan kaum duafa yang sudah diverifikasi jati dirinya.
Dan tinggal di sekitar Masjid Baitur Rahman.
Salah satunya Ruminah.
Agar bisa menggunakan kartunya, Rumina sudah menjalani pelatihan.
Dulu kan pernah diajari Maba yang pertama kali sama.
Sekarang udah bingung.
Dapat berapa ini, Bu? Dalem.
Dulu sekali belajar itu dapat 2 liter.
Kalau sekarang ini 3 liter.
Mesin yang disebut ATM beras ini merupakan hibah Ikatan Remaja dan Pemuda Masjid Baitur Rahman, Ikamaba.
Mesin seberat 90 kg ini buatan sejumlah alumni Institut Teknologi Bandung, Angkatan 80.
Salah satu keunggulan mesin ini adalah.
Bisa membagikan beras sesuai dengan kebutuhan beras masing-masing pemilik kartu.
Alat ini bisa diatur mulai dari 1 liter, 2 liter, 3 liter, dan selanjutnya.
Kemudian kita juga bisa menentukan bahwa penerima kartu nomor berapa ini.
Karena membutuhkan, kita nilai membutuhkan beras banyak, berarti akan menerima beras juga yang lebih banyak.
Kalau mereka ternyata orang yang janda tunggal, tidak memiliki keluarga.
Berarti kebutuhannya sedikit, kita bisa atur dia menerimanya juga lebih sedikit daripada yang berkebutuhan lebih banyak begitu.
Melalui mesin ini diharapkan penyaluran donasi beras dari masyarakat bantuan menjadi lebih terorganisir.
Memperpendek rantai distribusi, dan mengurangi maraknya pengemis palsu.